Terkait wacana pemindahan ibu kota, Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Fadli Zon menilai rencana tersebut adalah omong kosong semata.
Fadli yang ditemui usai menghadiri perayaan Hari Buruh di tenis indoor Senayan tersebut menyebut pemindahan ibu kota butuh perencanaan matang.
Itu saya kira wacana isapan jempol saja untuk mengalihkan isu.
Dulu juga begitu, 4 tahun 5 tahun yang lalu, habis itu nanti reda sendiri.
Udahlah, ini omong kosong, ya, omong kosong yang dilakukan oleh Presiden Jokowi. Tapi bagus nggak sih, Pak, kalau mindahin ibu kota?

Kalau ini kan asal ngecap aja.